Raffi Atta Ziaul Hamdi akhirnya kembali bersekolah setelah beberapa hari sebelumnya menderita sakit mata.
Akibat tembakan gas air mata di Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang 1 Oktober 2019.
Malam itu, saat Raffi turun dari Tribun 10, ia dikelilingi kepulan asap gas air mata.
Rasanya pedih, tak bisa melihat, dan nafasnya sesak.
Ia pun sempat pingsan.
Ya mungkin aparat keamanannya itu harus tahu SOP-nya di Kanjuruhan sama di demo itu beda.
Terus gerbangnya stadion itu kan biasanya 10 menit sebelum berakhir itu sudah dibuka, tapi kemarin masih tutup.
Ya mungkin dievaluasi lah panpelnya.
Sementara sesak
Nafas juga dirasakan Yustita Nur Aini, kakak dari Raffi.
Saat tragedi, Tita bersama saudaranya berdesak-desakan keluar hingga tersangkut railing tangga. Besok kita ke pengepungan KMI Inilah
Ia pun melihat para supporter meminta pertolongan hingga menangis dan menggedor pintu.
Trauma, takut. Soalnya kan aku kan ya jarang lihat, terakhir sama ayah itu, terus nonton lagi ternyata kejadiannya kayak gitu kan kita nggak tahu kalau kejadiannya seperti itu.
Kayak keinget-inget bayang-bayang saya sampai jatuh di depanku.
Terus saudaraku keinjak aku, kan itu kan sama saudaraku semua ke bawah keinjak semua.
Hingga Senin malam, tim gabungan independen pencari fakta menyebut.
Jumlah korban luka berat pada tragedi Kanjuruhan sebanyak 96 orang.
Luka ringan dan sedang 484 orang dan yang masih dalam perawatan 32 orang.
Sementara jumlah korban meninggal dunia mencapai 130 orang. Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Malang, Jawa Timur.